Itulah yang menjadi esensi dari politik hukum.
Dalam mengatur mengenai mekanisme jangka waktu dan pemilahan.
Jenis dan lembaga yang terlibat dalam menyelesaikan masalah hukum pemilu.
Sebagaimana telah berulang kali kami uraikan di atas.
Dalam permohonan pada bagian posita ini pula.
Pemohon menyebutkan berbagai pelanggaran prosedur pemilihan umum dalam Pilpres 2024.
Padahal berbagai pelanggaran prosedur pemilihan umum itu bukan berasal dari pihak terkait.
Dan tidak pula terbukti menguntungkan pihak terkait.
Pemohon pada halaman 98 sampai dengan 145.
Permohonan telah menadilkan adanya berbagai pelanggaran prosedur pemilu.
Yang dibagi menjadi tiga kategori, yaitu pelanggaran prosedur yang terjadi sebelum hari pemungutan suara.
Pelanggaran prosedur yang terjadi selama penghitungan suara.
Dan pelanggaran prosedur pasca hari pemungutan suara.
Selanjutnya pergerakan pihak terkait untuk kembali menyampaikan.
Bahwa berbagai pelanggaran disampaikan pemohon itu.
Sebagaimana merujuk pada ketentuan norma pasal 460 dan pasal 461 Undang Undang Pemilu.
Terkualifikasi sebagai pelanggaran prosedur.
Yang merupakan bagian dari pelanggaran administratif.
Yang menjadi kewenangan dari Bawaslu, Bawaslu provinsi, kabupaten, dan kota.
Untuk menerima, memeriksa, mengkaji, dan memutuskannya.
Bahwa jika kita mencermati dalil dalil yang disampaikan oleh pemohon.
Maka secara substansial akan tampak bahwasannya.
Rupanya pelanggaran proses pemilu yang dinarasikan oleh pemohon itu terbukti.
Bukan berasal dari perbuatan pihak terkait.
Dan tidak pula terbukti menguntungkan pihak terkait.
Bahkan berpotensi pula merugikan pihak terkait.
Terkait hal ini kami angkat dibacakan ada beberapa contoh sampai di poin I.
Bahwa berdasarkan narasi-narasi yang disampaikan oleh pemohon.
Telah sangat jelas bahwa tidak terkait sama sekali dengan perolehan suara pihak terkait.
Bahwa secara mayoritas dapat berpotensi pula justru merugikan pihak terkait.
Pemohon hanya menyantumkan contoh berbagai pelanggaran proses.
Mengenai hal-hal yang amat penting dalam pembuktiannya dalam satu persidangan.
Kapan, di mana, siapa, dan bagaimana kaitannya dengan perolehan suara.
Yang mempengaruhi terpilihnya pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Sedangkan ketentuan pasal 8 ayat 6 huruf B angka 4 PMK 4 2000.
Mengharuskan pemohon untuk memberikan penjelasan.
Atas kesalahan hasil penghitungan suara ditetapkan oleh termohon.
Sebaliknya dalam pengamatan pemantauan pihak terkait.
Justru pemohon dan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor satu lah.
Yang terindikasi kuat telah melakukan.
Adapun pelanggaran dimaksud di antaranya berupa pengarahan kepala daerah kepada ASN.
Di lingkungan dipimpinnya untuk pemilihan calon presiden dan wakil presiden.
Selain itu, dalam pemantauan dan pengawasan kami.
Ditemukan pula adanya pengarahan dan pejabat pemerintahan.
Yang menggalang dan memberikan dukungan kepada pasangan capres nomor urut 3, 1, dan 3.
Yang terjadi di berbagai wilayah provinsi dan atau kabupaten dan kota.
Terlepas daripada itu, sebagaimana telah kami ketahui.
Tahun 2024 secara mayoritas telah berjalan dengan baik, lancar.
Serta penuh dengan antusiasme dari seluruh masyarakat Indonesia.
Oleh karena pemohon tidak dapat membuktikan adanya pelanggaran prosedur pemilu.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024 yang dilakukan dan menguntungkan pihak terkait.
Maka sudah selayaknya dalil tersebut ditolak dan dikesampingkan oleh Majelis Hakim Konstitusi.
Karena tidak memiliki nilai pembuktian.
Tanggapan atas dalil konsekuensi dari pelanggaran TSM.
Bahwa pemohon dalam halaman 142 sampai dengan 148 permohonan telah.
Pemohon telah mendalilkan bahwa konsekuensi dari terjadinya pelanggaran TSM.
Dan pelanggaran prosedur adalah didiskualifikasi pasangan capres.
Dan calon wakil presiden nomor 2 atau pihak terkait dengan diikuti pemungutan suara ulang.
Bahwa sesungguhnya dalil yang diajukan oleh pemohon merupakan dalil.
Yang tidak jauh berbeda dengan dalil dalil sebelumnya yang telah disampaikan.
Tetapi oleh karena pemohon tampak tidak dapat membuktikan adanya kesalahan penghitungan suara oleh termohon.
Maka kemudian pemohon membangun narasi yang serupa.
Dan meminta didiskualifikasi pasangan calon presiden nomor urut 2.
Atau pihak terkait kepada Mahkamah Konstitusi.
Terhadap dalil tersebut, perlu kiranya kami pihak terkait kembali menyampaikan mengenai ketentuan.
Terkait dengan diskualifikasi dalam undang pemilu yang kami anggap dibacakan.
Bahwa dengan demikian, sesungguhnya tidak terjadi kekosongan hukum sebagaimana didalilkan oleh pemohon pada halaman 145.
Maka diskualifikasi yang ditentukan dalam pasal 461 ayat 6 huruf C.
Merupakan penyelesaian atas pelanggaran administratif pemilu.
Yang dilakukan oleh Bawaslu, Bawaslu kabupaten, provinsi, dan kota.
Bahwa dengan berlakunya pasal 461 sebagaimana telah disebutkan di atas.
Sudah jelas bahwasanya kewenangan untuk dilakukan diskualifikasi pasangan capres dan calon wakil presiden tidaklah.
Tidaklah dimiliki oleh Mahkamah Konstitusi.
Hukum peraturan perundang undangan yang mengusut, memeriksa, dan mengadili TSM.
Nepotisme yang melahirkan maupun abuse of power.
Dalam pemilihan umum, lagi-lagi kami katakan bahwa sebenarnya bukanlah merupakan satu novelty.
Sehingga Mahkamah Konstitusi seyogyanya menarik diri agar tidak memutus.
Hal-hal yang ada di luar kewenangannya berdasarkan prinsip judicial restraint.
Lebih lagi, selain daripada pembatasan kewenangan.
Dalam mengadili hal-hal terkait dengan TSM.
Nepotisme maupun abuse of power dalam pemilihan umum.
Terdapat norma yang lebih tinggi yang harus dipatuhi oleh Mahkamah Konstitusi.
Dalam mengadili sebuah perkara atau permohonan.
Itu kewenangan yang diberikan secara limitatif oleh konstitusi.
Yaitu Undang Dasar 45 khususnya dalam pasal ketentuan pasal 24C.
Selain itu, pemohon juga mendalilkan bahwa saat ini tidak ada lagi perbedaan rezim.
Antara pemilihan kepala daerah dengan pemilihan umum.
Kemudian pemohon juga mengutip beberapa putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang pada pokoknya Mahkamah Konstitusi telah menerapkan diskualifikasi.
Sebagai konsekuensi ketika persyaratan pencalonan tidak dipenuhi.
Dan pemungutan suara ulang ketika adanya pelanggaran TSM.
Pihak terkait hendak meluruskan pemahaman yang keliru.
Dari pemohon dengan kembali kepada azas atau postulat hukum yang berbunyi.
Artinya penyelesaian satu perkara dengan mengambil contoh perkara lain.
Sama halnya dengan tidak menyelesaikan perkara tersebut.
Azas ini lazim dijadikan pedoman di negara-negara yang mewarisi tradisi sistem Eropa kontinental.
Termasuk Indonesia yang mengadili setiap perkara.
Hakim harus bersifat otonom dan tidak terkait dengan putusan hakim sebelumnya.
Masing-masing perkara mempunyai sifat dan karakteristik yang tersendiri.
Yang sudah tentu didasarkan kepada fakta dan kondisi yang berbeda pula.
Artinya putusan hakim harus berdasarkan pada hukum.
Putusan-putusan PHPU pemilihan kepala daerah yang dirujuk oleh pemohon.
Seolah olah dijadikan sebagai jurisprudensi.
Sebagaimana kita maklumi, jurisprudensi dapat dijadikan sebagai sumber penemuan hukum.
Apabila dapat dijelaskan hubungan antara perkara yang sedang ditangani dengan jurisprudensi tersebut.
Hal ini didasarkan kepada postulat yang istilah Indonesianya penggunaan jurisprudensi tidak dapat diterima.
Sebelum dijelaskan hubungan antara perkara dengan jurisprudensi tersebut.
PHPU pemilihan kepala daerah tidak identik dengan PHPU penyelesaian perselisihan presiden dan wakil presiden.
Oleh sebab itu, presiden dalam PHPU pemilihan kepala daerah tidak dapat dijadikan sebagai rujukan dalam PHPU presiden dan wakil presiden.
Karena terdapat perbedaan baik dasar hukumnya ataupun alasan hukumnya.
Berdasarkan uraian pihak terkait di atas.
Maka cukup alasan dan pertimbangan hukum bagi Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi untuk menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Selanjutnya untuk bagian petitum kami persilakan kepada Bapak Profesor Dr. Yusril Ihza Mahendra.
Wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Berdasarkan uraian sebagaimana tersebut di atas.
Pihak terkait memohon kepada Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia untuk menjatuhkan putusan sebagai berikut.
Dalam eksepsi, satu, menerima eksepsi pihak terkait.
Dua, menyatakan Mahkamah Konstitusi tidak berwenang memeriksa perkara ini atau setidak-tidaknya menyatakan permohonan pemohon tidak dapat diterima.
Dalam pokok perkara, satu, menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Dua, menyatakan benar dan tetap berlaku keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 360 tahun 2024 tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah, Provinsi, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2024.
Tanggal 20 Maret tahun 2024.
Menetapkan perolehan suara hasil pemilihan umum.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024 yang benar adalah sebagai berikut.
Satu pasangan calon nomor urut 1, Haji Anies Rashid Baswedan, PhD dan Dr. Honoris Causa H. Muhaimin Iskandar.

Dua pasangan calon nomor urut 2, Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming.

Tiga, pasangan calon nomor urut 3 Haji Ganjar Pranowo SHMIP dan Profesor Dr. Haji HM Mahfud MD.
dan total suara sah adalah satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima
Demikianlah keterangan pihak terkait kami sampaikan.
Atas perhatian yang mulia, Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi kami ucapkan terima kasih.
Selanjutnya yang mulia, seluruh keterangan kami berjumlah 106 halaman, hanya sebagian yang dibacakan dan mohon seluruhnya sudah dibacakan.
Semua yang tidak dibaca dianggap dibacakan.
Ini sebelum masuk ke keterangan dari Bawaslu, semuanya kelihatan sudah lelah ini.
Jadi satu aja jawabannya, menyegerakan berbuka puasa.
Nah, ini akan diputuskan oleh, disampaikan oleh Ketua Mahkamah Konstitusi.
Iya, saya kira kita break dulu untuk sholat dan berbuka puasa.
Dan nanti dilanjutkan pada pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Namun sebelumnya untuk Bawaslu diminta jika bisa ini keterangannya dibuat ringkasan, Pak.
Karena kami cermati keterangan Bapak itu di satu nomor itu 100 halaman lebih juga itu.
Nanti selama break mungkin bisa dibuatkan narasi narasi yang lebih ringkas.
Karena banyak dari pemohon baik 01 maupun 02 itu berkaitan dengan kasus yang ada.
Maka kami harus jelaskan agak detail di situ.
Meskipun itu satu kesatuan yang tidak terpisahkan dengan keterangannya itu.
Karena waktu untuk sampai ke sini lagi kalau kami keluar dari gedung ini.
Akan sangat terbatas dengan buka puasa.
Jadi 19.30 akan lebih baik lagi.
Tapi ini baru jam 17, 16.30 loh, Pak Rahmat Bagja.
Mudah mudahan sudah selesai dengan ringkasannya sehingga nanti kalaupun dilanjutkan.
Sudah tinggal pokok-pokoknya saja.
Tanpa mengurangi hakikat daripada keterangan secara keseluruhan.
Baik, persidangan diskorsing sampai pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Hadirin dimohon berdiri, Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi meninggalkan ruang persidangan.